Bagi kurmanya lagi dong.
Kan udah gue kasih.
Emang kurma lu ke mana sih?
Diambil sama Bang Udin.
Lagi pakai dikasih sih. Itu.
Ini jatahnya si John.
Ah, John gak usah dikasih.
Udah selesai, boleh pulang.
Kayak anak sekolahan udah selesai.
Nih.
Buat lo berdua korma.
Nih buat lo, John.
Kok punya aku diambil, cuy?
Tahu lu, Tis.
Buat Neng Rika.
Terus buat aku mana, cuy?
Ntar gua ambilin lagi di rumah.
Ojek, Bang.
Makasih.
Makasih kurmanya.
Emang kamu kapan mau ngasih kurmanya?
Ya nanti atuh pas buka puasa.
Nggak kamu telepon aja dulu, cuy.
Kan buat kejutan.
Adalah aku. Kurmanya.
Ojak bilang suruh bantuin Tati bikin kue.
Enggak, Tati bisa sendiri kok.
Jadinya nggak mau dibantuin.
Ya udah dah, gue pulang.
Maaf bang, kalau saya udah nanya.
Kurma Arab, Bang.
Jadi lo kagak mau kasih gua.
Ojak, makasih ya.
Udah boleh bantuin di sini.
Buat siapa lagi sih, Bang?
Si John kasihan dia mau.
Itu kurma dari mana, Tat?
Waduh, jauh banget ya.
Iya, nanti Tati kasih.

ya udah tapi lo bikin aja jangan segede gede jempol lo
Lu.
hei kering banget lu ren
Ron.
Masih dua loyang lagi.
Jarang kerja sih.
Tahu dari mana?
Mila jarang kerja.
Biasanya orang yang sering kerja.
Kalau orang kurus itu tenaganya sedikit.
Jak, jak, jak.
Bagi kurmanya lagi dong.
Kan udah gue kasih.
Emang kurma lu ke mana sih?
Diambil sama Bang Udin.
lagi pake dikasih sih
Lagi pakai dikasih sih.
Yang itu.
shhh yang itu
shhh yang itu
Ini jatahnya si John.
Ah, John gak usah dikasih.
udah selesai boleh pulang

Kayak anak sekolahan, udah selesai boleh pulang.
Terus mau ngapain lagi?
sementara ini udah selesai
Kok cuma dua?
Kan di rumah ada Ronron.
Ini, makasih ya.
Ojak kok lama banget ya, cuy.
Kamu masih mikirin kurma?
Kalau kamu menang, kamu ambil kurma saya, ya.
Ah, yang bener kamu, cuy.
Aku jalan yang ini.
Aku mau nyari ojak aja lah.
Ih, makasih banget.
Aku yang minta tolong, malah aku yang dapat hadiah.
John, tadi gua udah bawain.
Dia diambil si Udin.